Sampai keguguran, aku akan menyesal seumur hidup.
Tolong jaga Syifa.
Sekarang kamu boleh pergi dengan mama dan juga kakak kamu.
Kalau keadaannya sudah normal, aku janji.
Aku pasti akan menjemput kamu.
Enggak, Afif. Aku nggak mau.
Syifa, kita pulang.
HP tante ketinggalan.
Raina, Raina, tunggu. Aku mau bicara sama kamu, Raina.
Rena tunggu dong.
Raina, kamu harus tahu, aku sekarang ini masih suami kamu.
Masih suami sah loh.
Dapetin lagi harta yang udah dirampas sama Gavin dan Cynthia. Oke?
Jadi kamu dengerin, kamu buka pintunya. Aku harus ngobrol sama kamu.
Pergi kamu, Radit, pergi.
Raina, aku gak tega ngeliat hidup kamu miskin kayak gini.
Udah cukup keluarga kamu, Afif, ibu kamu yang miskin, tapi jangan kamu.
Kamu lupa ya? Kita masih punya warisan dari Papa Arta.
Masih inget kan? Tapi kamu harus bicara sama aku. Tanpa kamu, kita nggak bisa dapetin harta itu.
Raina, aku tahu kamu nggak sanggup hidup miskin kayak gini, tinggal di kontrakan kayak gini.
Jadi tolong keluar, aku mau bicara sama kamu. Please.
Aku tahu kamu akan buka pintunya. Dan aku kangen banget sama kamu, sayang.
Mau bicara kan? Oke, kita bicara.
Aku minta kamu ikut sama aku sekarang juga. Kita ambil kembali harta kita, itu hak kita kok.
Enggak. Aku udah gak peduli lagi dengan harta itu, Radit.
Sekarang aku udah punya apa yang aku butuhkan. Aku udah punya Afif dan aku udah punya Mama.
Itu udah lebih dari cukup. Jadi lebih baik sekarang kamu pergi dari sini sebelum aku teriakin maling.
Aku gak akan pergi sebelum kamu ikut sama aku, Raina.
Aku gak mau.
Tolong dengerin aku, kita bisa rebut kembali harta kita. Oke? Ya?
Kemarin Mama sama Nur ngikutin Bella. Rumah itu sekarang adalah rumahnya Bella.
Bella tinggal di situ kok.
Mau apa lagi sih?
Ya ampun, Tante Iko, maaf aku pikir orang lain.
Saya bisa ketemu sama Bella?
Bellanya lagi nggak ada, lagi pergi.
Kalian ngapain datang ke sini?
Sengaja ya? Mau menghina saya?
Saya nggak ngeledek kamu dan juga nggak ngehina kamu.
Saya ke sini cuma untuk ketemu sama Bella dan juga Siva.
Ini aku, Dek, Kak Iko, Dek.
Ada Maman juga di sini, Dek. Keluar, Dek.
Tapi Bellanya nggak ada di sini, Tante.
Di mana kamarnya Bella?
Emangnya kalian mau apa dengan Bella?
Saya ke sini cuma untuk menjemput Bella anak saya dan juga Siva cucu saya.
Saya nggak mau ngeliat mereka itu susah bersama kalian.
Mana Bella sekarang?
Tapi beneran Tante, Bellanya lagi pergi, nggak ada di sini.
Syifa ada di sini, berarti Bella juga ada di sini.
Iko, Iko, Bella nggak ada.
Enggak, aku gak mau ikut mama sama Kak Iko.
Aku nggak mungkin ninggalin suami sama anak aku di sini.
Bella, Mama gak mau melihat kamu itu menderita.
Mah, aku mau jangan paksa aku mau di sini.
Tolong jangan pisahkan kami.
Kami juga punya keluarga, Bu.
Bu, jangan, Bu. Aku mohon sama Ibu dan juga sama Kak Iko.
Tolong jangan pisahkan kami.
Bella, udah kamu ikut aja sama keluarga kamu.
Gak apa-apa, lebih baik kamu ikut sama saudara dan orang tua kamu. Biar aja kami di sini.
Enggak, Ma. Aku harus tetap bersama istri dan juga anak aku, Ma.
Ma, tolong jangan bawa Syifa. Ma, tolong jangan bawa Syifa, Ma. Ma.
Mah, Aiko, dengerin aku. Aku nggak mau tinggal dan hidup di rumahnya Reno.
Aku mau di sini sama keluarga aku.
Enggak, Dek, enggak. Kami udah gak tinggal lagi di rumahnya Reno, Dek.
Iya, Kak Iko benar. Kita udah nyewa rumah. Jadi sebaiknya kamu bersama kami ya.
Kita kan satu keluarga, kita harus selalu sama-sama.
Maafin aku, Mah. Aku nggak mau. Aku nggak mungkin ninggalin suami dan anak aku di sini.
Tolong jangan bawa Bella dan juga Syifa.
Afif, Bella harus pergi sama kami, Afif. Ini semua untuk kebaikan Bella dan juga Syifa.
Ya, karena kalau Bella dan Syifa tinggal sama lo, mereka akan sengsara, Viv.
Lo belum siap untuk penuhin semua kebutuhan mereka.
Jadi gue mohon sama lo, dan lo harus ingat, kita ini keluarga, Viv.
Dan keluarga harus saling tolong menolong satu sama lain.
Jadi kalau lo sayang sama Syifa dan juga Bella, biarkan Bella tinggal sama kami, Viv.
Dan lu juga lihat kondisi Bella. Bella lagi mengandung, Viv.
Kalau Bella kecapean, Bella bisa keguguran.
Kak Iko benar. Aku nggak boleh egois dengan memaksakan Bella tinggal bersama aku dan hidup susah.
Kalau Bella sampai keguguran, aku akan menyesal seumur hidup.
Tolong jaga Syifa.
Sekarang kamu boleh pergi dengan mama dan juga kakak kamu.
Kalau keadaannya sudah normal, aku janji, aku pasti akan menjemput kamu.
Enggak, Afif. Aku nggak mau.
Aku juga sayang sama anak yang sekarang kamu kandung.
Kamu hati-hati di jalan.
Kamu jaga diri baik-baik ya.
Alhamdulillah. Syukur alhamdulillah kalau lo ngerti.
Kalau gitu, Afif juga harus ikut sama kita.
Ya udah, Afif boleh ikut.
Aku akan pergi.
Ya, kalian semua boleh ikut.
Ma, ayo kita pergi dari sini.
Mereka juga ngajak kita pergi, Ma.
Sedangkan sikap kamu itu merendahkan diri kamu sendiri.
Gak usah menilai saya. Ini rumah saya, suka-suka saya.
Lebih baik sekarang kalian keluar. Keluar. Udah pergi aja. Kamu, Bella.
Keluar juga sana. Keluar.
Kalau kalian berdua mau pergi ikut dengan mereka, silakan pergi aja.
Tinggalkan Mama di sini. Lebih enak lagi.
Sepi di rumah.
Gak apa-apa, Afif. Udah Mama di sini aja.
Udah, kamu sana pergi deh.
Mereka sudah mengizinkan kita untuk tinggal bersama mereka.
Enggak, Mama sini aja. Kamu lebih penting istri kamu.
Udah sana, biar aja mama di sini.
Mama gak mau ikut.
Mungkin dia malu kalau dulu itu dia pernah melecehkan saya.
Kamu tenang aja. Sekarang kita pergi aja dulu.
Nanti aku akan menjemput mama lagi. Aku akan pikirkan caranya bagaimana.
Mama ikut.
Aku seneng deh akhirnya Mama ikut juga sama kita.
Harusnya gitu dong, Ma.
Ya kan Mama mikir-mikir dulu. Kenapa senyum-senyum?
Baik ngomong kayak gitu mah. Kita jalan sekarang yuk.
Hari ini kita ke rumah sakit lagi ya sayang.
Enggak, Kenzo nggak mau ke rumah sakit. Kenzo mau di rumah aja, Ma.
Kenzo gak boleh kayak gitu dong. Kenzo gak mau ya mama sembuh.
Kenzo mau mama sembuhkan? Kalau gitu, sekarang juga kita ke rumah sakit ya.
kenzo mau ke rumah sakit

Kenzo, dia sampai takut gitu. Aku harus bilang sama papa.
kenzo mau ke rumah sakit
Tapi kalau aku bilang sama papa, nanti Kenzo keburu dibawa pergi.
Enggak, Kenzo mau.

Kenzo nggak mau. Kenzo nggak boleh kayak gitu ya.

Ma, Kenzo.
Apa pun rencana kamu, jangan sampai bocor.
Apalagi Rafiq dan Gavin gak boleh tahu semua ini.
Tenang aja Pak Reno. Saya akan pastikan mereka berdua tidak akan pernah tahu.
Sampai jumpa.